Mas dari komunitas Aku Badut Indonesia bukan?
Nah itu, saya mau cari tahu soal komunitas Mas. Nah,
Mas, mau tampil sekarang ya?
Iya, sebentar lagi sih.
Saya boleh ikut bareng nggak, Mas?
Oke, boleh, Mas.
Di antara kesibukan warga Jakarta yang begitu padat,
Ternyata masih ada sebagian orang yang mau menyempatkan waktu.
Untuk membahagiakan orang lain tanpa pamrih.
Namun siapa sangka, para pemilik jiwa mulia itu.
Ialah mereka, para badut.
Di tengah pekerjaannya sebagai badut profesional,
Menghibur berbagai acara.
Mereka secara rutin menyempatkan waktu.
Untuk berbagi kebahagiaan secara cuma-cuma.
Meski cukup sulit untuk mencari waktu bersama.
Mereka tetap berusaha berkumpul.
Demi mengukir senyum di wajah anak-anak yang bernasib malang.
Atau sedang sakit.
Gimana cara ngajak awalnya?
Kan ini kan komunitas non komersil ya.
Gimana sih Mas cara ngajak awalnya?
Apa mereka mau datang, mau join sendiri juga?
Awalnya sih kita, bukan kita yang ngajak.
Justru mereka yang mau langsung bergabung sama kami.
Mau ikut dong.
Oh ya udah boleh.
Dan ini gratis, tidak ada bayaran.
Teman-teman mau, yaudah, yaudah berangkat.
Jadi bukan kita yang ngajak sih.
Justru malah mereka yang gabung, ingin gabung.
Jadi semua datang dari hati masing-masing.
Ya, Mas. Betul, mereka datang dari hati. Oke, masih.
Mas Ibnu bentar lagi mau tampil nih ya, Mas.
Oke. Sebentar lagi.
Semangat tampil ya, Mas.
Lagi saya nonton juga.
Semangat, Mas. Iya.
Oke, terima kasih kakak. Itu dia.
Kali ini, para badut hadir untuk menghibur anak-anak.
Yang tengah menjalani pengobatan medis.
Di rumah sakit di kota-kota besar seperti Jakarta.
Rumah singgah ini menampung mereka.
Yang tidak memiliki tempat tinggal.
Di kota tempat mereka melakukan pengobatan.
Saat para badut mulai tampil menghibur.
Diiringi musik yang ramai.
Senyum dari anak-anak di sini merekah.
Dan mereka ikut bertepuk tangan.
Gelak tawa juga terdengar dari orang tua.
Yang menemani anak-anaknya.
Mereka terlihat antusias menonton atraksi.
Dari para badut yang interaktif dan lucu.
Mulai dari bermain bola, sulap, bagi-bagi hadiah,
Atraksi piring dan tongkat, serta atraksi lainnya.
Para badut pun kerap mengajak anak-anak dan orang tua.
Untuk berpartisipasi dalam pertunjukan mereka.
Untuk.
Orang tua juga menghibur ya, Kak.
Anak kita kan jenuh dari hari Senin sampai Jumat ke poli.
Untuk berobat anak-anakan.
Untuk anak-anaknya juga senang karena ada hiburan.
Ya, Sabtu Minggu.
Rasanya senang banget Kak, kita dihibur.
Anak-anak di sini juga terhibur.
Dengan adanya kakak-kakak badut.
Terima kasih sekali udah menghibur adik-adik.
Begitu senangnya kami.
Obat yang paling mujarab itu adalah kebahagiaan.
Dan ketika mereka datang.
Itu benar-benar kebahagiaan yang luar biasa.
Buat kami juga di Rumah Harapan.
Jadi kita seneng banget.
Terima kasih buat om-om badutnya yang udah.
Eko sudah 5 tahun menjadi badut profesional.
Sebelum menjadi badut,
Eko bekerja di sebuah restoran cepat saji.
Menjadi badut memiliki kepuasan tersendiri baginya.
Terlebih saat penonton tertawa.
Usai melihat penampilannya.
Kalau dari badut baru 5 tahun ini.
Sebelumnya jadi apa, Pak?
Boleh ceritain dikit nggak, Pak?
Kenapa dari karyawan bisa pindah mau jadi badut?
Lebih ingin berbagi buat anak-anak.
Fashionnya seperti itu.
Dulu emang MC ulang tahun.
Tapi sekarang lebih ke badut.
Bisa berbagi untuk anak-anak trauma healing.
Kebakaran, penderita kanker.
Jadi lebih senang kita untuk ke situ.
Setelah pertunjukan berlangsung sekitar setengah jam.
Para badut lucu ini pamit undur diri dari anak-anak.
Mereka berfoto bersama.
Dan senyum bahagia pun terlihat.
Di wajah mereka semua.
Tapi kok susah juga ya nempelinnya, Mas.
Kalau yang itu harus saya pakai lem.
Oh, harus ada lemnya.
Tuh kan gak nempel lagi. Iya.
Nah, ternyata susah juga ya teman-teman untuk menjalani profesi badut ini.
Yang ternyata ini juga bukan sekedar profesi untuk mencari uang.
Tapi juga untuk menghibur sesama.
Dan ternyata membawa kebahagiaan juga bagi mereka yang melakukan profesi ini.
Kalau gitu semangat untuk Omah Badut semuanya ya, Om.
Selalu ya, Om.
Makasih, dadah.